Gitu dah. Terus udah lama juga kenalnya sama dia.
Sekitar 4 tahun yang lalu lah, Bu.
Iya, 4 tahun. 4 tahun.
Saya sama Andin itu dulu ketemunya tuh di.
Kamu dari mana aja?
Kasian tuh si Andin.
Aku tadi ada urusan mendadak, mah.
Terus aku langsung pergi lagi.
Aku butuh bantuan mama.
Saya butuh bantuan kamu.
Kami pulang dulu ya, Bu.
Udah beres semuanya, dicek semua aman ya.
Terima kasih kalau gitu.
Tadi Al bilang.
Hak adopsi Reina dicabut.
Dan aku diminta tanya langsung ke kamu.
Ada apa, Ma?
Apa kamu ada hubungannya dengan dicabutnya hak adopsi Rena?
Jawab jujur.
Ada apa? Gimana?
Ini kalau papa.
Pasti papa akan sangat.
Marah. Din. Maafin.
Aku tahu dia.
Kamu pasti nyesel kan?
Mas, kamu pasti nyesel nikah sama aku, Mas.
Apalagi aku mantan narapidana, Mas.
Bisa diem gak?
Udah gak usah nangis.
Yang mending sekarang siap-siap.
Saya mau ajakin kamu pergi.
Ya, sejak kapan surprise dikasih tau duluan?
Aku gak kepengen ke mana-mana, Mas.
Lagipula aku juga trauma.
Kamu ngajakin aku pergi, terus pulangnya kita berantem.
Udah lah, gak usah ribet.
Ya udah sana siap-siap.
Siap-siap kok diem.
Ya udah, kamu mau aku ganti.
Al?
Di dalam lagi ganti baju.
Terus ngapain kamu depan kamar begini?
Ini itu mah.
Aku malas masuk di dalam.
Nanti Andin tanya-tanya soal baju.
Mas, ini bagus nggak? Ini bagus nggak?
Justru itu mungkin dia butuh bantuan.
Kamu pilihin baju mana yang bagus buat dia.
Gak usah lama, biar udah gede.
Ini pintar dimilih baju.
Itu.
Cantik sekali kamu, Andin.
Al, kalau istrinya cantik, ya bilang cantik dong.

tuh dengerin apa kata mama aku cantik ya

Pastinya cantik sih. Dia sampai sesak nafas ngeliat kamu cantik begitu.
Kenapa sih kamu? Gak usah gengsi lah. Kalau emang cantik, bilang cantik. I think she's very beautiful.
Cantik gak aku?
Iya sih, Andin emang cantik banget.
Udah, yuk.
Tunggu bentar, aku mau masak ini dulu, Mas.
Bantu. Nah, bantuin.
Bisa juga pasang sendiri.
Mama tuh seneng banget deh ngeliat kalian begini.
Aja tuh.